Sementara itu menanggapi polemik tuntutan para terdakwa pembunuhan Brigadir Yosua.
Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Umum Jampidum Fadil Zumhana angkat bicara.
Fadil menegaskan tidak akan merevisi tuntutan terhadap terdakwa kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Huta Barat.
Dan berikut pernyataan Jampidum Fadil Zumhana.
Makanya saya revisi. Kok udah benar ngapain direvisi? Itu pertanyaan jawabannya.
Tidak akan ada pernah revisi.
Yang pertama diperintah siapa? Ricky Rizal.
Saya tidak kuat, Pak. Mental nyali gak kuat, Pak.
Seharusnya RE bisa menolak.
Melaksanakan perintah yang salah.
Ya harus dipidana.
Tapi tentang tinggi rendahnya, itulah kearifan jaksa tadi.
Oh ini Pak, dia kan cuma nembak Pak.
Ya sudah, yakin segitu?